Anda masih bersama kami dan kita masih membahas ini bagaimana nasib Rio Haryanto, pembalap andalan dan juga harapan Indonesia di Formula One yang kabarnya meskipun sudah berlaga di dua kali Grand Prix, tapi nasibnya belum tentu akan berlaga di mungkin Grand Prix keempat, Grand Prix kelima sampai akhir musim nanti.
Saya sudah bersama Bung Alex Asma Subrata yang pernah sibuk juga nih seperti Pak Sinyo yang nyari-nyari sponsor uang ke mana-mana untuk mengorbitkan putrinya Alexandra Asma Subrata, pembalap wanita Indonesia.
Bisa diceritakan nggak sih Bung Alex bagaimana sulitnya mencari uang untuk dan seberapa besar kebutuhannya dan bagaimana kesulitannya mencari uang di Indonesia?
Yang pertama, kita harus semangat.
Artinya semangat.
Dan urat malu kita harus kita potong dulu.
Jadi kita jadi pengemis aja lah, nggak apa-apa.
Nah, di situ kita melobi dari satu ke satu tempat di mana akhirnya kita menemukan seorang, nah waktu itu presiden juga Pak SBY.
Waktu itu ada Menteri BUMN.
Nah, akhirnya Menteri BUMN justru dia yang membuka.
Di BUMN sini ada CSR waktu itu ada 10 triliun deh.
Ya, berarti sampai sekarang lebih naik lagi.
Kan? Tidak untuk olahraga aja, untuk pendidikan.
Artinya dari itu kita bisa minta dan Andra dapat dari sana, ya kan.
Waktu itu ada dukungan dari presiden juga ya?
Waktu itu kita langsung dari Pak Menteri, lalu kita juga dengan Presiden.
Tapi waktu itu kita nggak perlu kesan karena sudah di bawah tingkat bawah sudah oke gitu kan.
Sudah bisa jalan.
Nah, setelah jalan ini saya lihat di sini sebenarnya Pak Presiden dan Wakil Presiden itu sudah bagus banget.
Artinya kalau dulu saya.
Pak Menteri itu mengumpulkan semua BUMN.
Kalau yang mengumpulkan Pak Narwi dan Pak Gatot, saya yakin nggak dapet tuh.
Nah, itu nggak dapat.
Karena apa? Orang nggak ada kaitannya.
Tapi kalau Pak Nawawi ini datang ke presiden minta waktu, ya kan?
Untuk mengundang para pengusaha se-Indonesia dalam dan luar negeri, ya kan?
Datang di situ makan bersama-sama seperti dulu pernah saya galang, ya kan.
Dengan Pak Sutioso.
Itu buat PON waktu itu.
Dapat makan nasi uduk bersama dapat 50 miliar kalau nggak salah. 50.
lima puluh miliar makan nasi uduk bersama
Sama kayak Pak Ahok kumpulin orang kemudian dapat truk sampah banyak gitu misalnya. Nah, sebenarnya
CSR CSR dapat.
Nah, ini sekarang Pak Jokowi sudah peduli, Pak JK sudah.
Nah, ini tinggal bapak-bapak ini mengumpulkan, minta waktu.
Saya yakin uang segitu nggak sulit.
Dan buat saya itu uang itu kecil.
7 juta dolar itu tidak sulit.
Apa yang harus dilakukan ini?
Nanti bilang presiden, minta ketemu dengan pariwisata di bawah, sudah nyumbang.
Lalu terus Menteri Keuangan juga dibawa.
Itu kenapa Menteri Keuangan saya bawa?
Karena di undang-undang ternyata kalau kita menyumbang itu supaya nanti dalam pertemuan dengan para pengusaha Anda nyumbang, Anda dapat promosi, tapi itu bisa di reimburse.
Ini kan jadi orang saya kasih 5 miliar pun akan.
Dia bukan ngeluarin uang.
Dia memotong pajaknya dia.
Buat pembalap seperti Anda, Bung Alex.
Seberapa penting sih negara?
Yang persoalannya banyak sekali, cabang olahraga yang harus dipikirin juga banyak sekali, memikirkan untuk satu orang pembalap yang bisa maju di ajang F1.
Ini 50 tahun juga belum tentu ada lagi loh.
Andra juga sudah 15 tahun ini nggak ada satupun yang.
Kesempatan ini terus terang kalau ini tidak digalang dengan baik, malu saya.
Yang salah, jangan kita bilang cuma dia.
Itu namanya Rio ini kan pembayar pajak.
Nah, sekarang udah di pemerintah.
Sekarang beliau bilang, gue bagi dong pajaknya.
Mas Roy, gimana Mas Roy? Apa yang harus dilakukan sebenarnya?
Kemarin ketika kita mengkritisi itu menghalang-halangi Rio.
Sama sekali tidak.
Kita justru mendukung Rio agar sukses. Bahkan ada
Anda sendiri dituduh menggembosi Rio nih katanya.
Bannya aja kita nggak pegang. Nah, kita
Artinya gini, kita harus dukung dia karena memang betul kata Pak Alex ya.
Belum tentu pembalap-pembalap dulu pun berkesempatan seperti Rio.
Hanya memang ada sayangnya kemudian klubnya juga klub minor ini klub papan bawah.
yang biasanya juga urutannya dua puluh dua puluh satu dua puluh dua
Tapi oke lah, whatever itu.
Tapi caranya yang saya sesalkan.
Artinya caranya ini cara-cara serabutan.
Cara-cara amatiran gitu loh untuk.
Padahal sebenarnya ada kemungkinan untuk mendapatkan itu.
Dulu itu sudah pernah dilakukan dan kemungkinannya sukses.
Kenapa sekarang tidak mencontoh cara-cara yang baik?

Kemudian bahkan digagalkan.
Ya, jangankan Rio, sepak bola aja udah baik-baik malah hancur sekarang kan.
Tapi negara harus turun tangan untuk hal ini.
Meskipun dia tidak mewakili pemerintah Indonesia.
Maka kemarin kan banyak yang bilang, kenapa tidak ada bendera Indonesia ketika start?
Iya, Rio tidak mewakili negara Indonesia.
Dia mewakili dirinya sendiri kan.
Ketika start di Australia.
Sekarang start di Sakir.
Saya sangat berharap karena dulu ketika GP2 dia menang di situ.
Tapi ibaratnya kasihan juga karena lawan-lawannya tuh ibaratnya tim Mercedes menggunakan yang top nomor 1.
Sementara Rio ini hanya mesinnya saja yang Mercedes.
Tapi bagaimana konfigurasi ban dan lain sebagainya.
Tapi di luar soal teknis itu, ayo kita dukung Rio.
Hanya caranya jangan amatiran seperti sekarang.
Ini profesional tapi caranya amatiran.
Saya akan tanya Mas Gatot terakhir dari Anda.
Pak Gatot, bagaimana cara Kemenpora ke depan nih supaya tidak amatiran seperti kata Mas Roy tadi untuk bisa mengawal ini semua?
Halo, tadi saya keberatan kalau disebut Rio itu mewakili dirinya sendiri.
Saya nonton di paddock di Melbourne kemarin pada tanggal 20, 19 dan 20.
CEO itu mewakili negara.
Bendera merah putih ada gitu.
Jadi saya kira sudah clear ini.
Jadi tidak betul kalau Rio itu mewakili diri sendiri gitu.
Kemudian yang kedua, kalau disebut tadi terima kasih kepada Mas Alex ya.
Kemudian apa sih yang harus dilakukan.
Sekjennya bukan Kemenpora.
Kami harus menghormati.
Pak Imam Nahrawi nggak mau kemudian menelikung Bu Rini gitu.
Jadi agak setting ke belakang.
Rencana waktu itu tanggal 22.
Media juga tahu tanggal 22 Desember itu menurut rencana akan ada fundraising di Hotel Fairmont.
Apa yang mengatakan hostnya adalah tempatnya Bu Rini.
Kemudian kami co-hostnya.
Tim manajemen Rio akan memberikan paparan.
Tapi kita tahu karena tanggal 22 itu sudah menjelang Christmas, menjelang tahun baru.
Artinya yang confirm untuk hadir hanya beberapa.
Mundur menjadi tanggal 14 Januari.
Kita tahu 14 Januari pagi atau siang itu ada peristiwa bom Thamrin.
Kemudian dibatalkan lagi.
Setelah itu kami mencoba untuk pendekatan lagi kepada kantor BUMN.
Gimana caranya supaya Menpora menjadi leading sektornya.
Nah, kita tahu mungkin tempatnya Bu Riri terlalu sibuk sekali.
Jadi itu yang perlu kami sampaikan.
Untuk menunjukkan bahwa jalan panjang itu sudah kami tempuhkan.
Kami the show must go on. Kami masih semangat.
We don't want to give up in despair untuk.
Seberapa optimis Pak Gatot?
Seberapa optimis kemudian negara, pemerintah, Kemenpora dan juga ini mewakili masyarakat semua ini.
Ekspektasi kita sangat tinggi untuk Rio.
Dalam arti betul kalau tadi disampaikan oleh Mas Alex.
Ini belum tentu 50 tahun lagi akan berulang kembali.
Bahkan kemarin pada waktu di Melbourne, di sisa-sisa istirahat itu sempat ada beberapa via asing, khususnya saya sebutlah Malaysia, melakukan pendekatan kepada kami.
Gimana caranya supaya mereka bisa mensponsori.
Kami pun juga mengucapkan terima kasih, tapi belum tidak tindak lanjuti.
Poinnya adalah ada beberapa hal yang sifatnya murni bisnis bisnis, tapi ada beberapa hal yang sifatnya itu menjadi isu sensitif.
Jadi poinnya adalah di dalam negeri kami usaha, di luar negeri kami juga usaha.
Bahkan waktu pulang dari Melbourne, saya duduk dengan seorang CEO sebuah perusahaan terkenal.
Gitu loh, Pak Gatot, kayaknya masih ada banyak pintu yang perlu ditempuh.
Kami akan bantu untuk itu.
Dan sekarang banyak pihak yang membantu meskipun belum ada realisasi.
Pak Gatot, ini terakhir sekali dari saya ini.
Saya dengar juga dari semilir-semilir cabang-cabang olahraga lain.
Ada bola, ada kemudian atletik juga.
bagaimana perlakuan dari kemenpora kepada riau
bagaimana perlakuan dari kemenpora kepada riau
Bagaimana perlakuan dari Kemenpora kepada Rio?
Yang sangat spesial, bahkan dijanjikan uang yang banyak misalnya tadi awalnya 100 miliar.
Itu bagaimana menghadapi suara suara seperti ini?
Saya kira itu hal yang wajar.
Kami tidak perlu terpukul, tidak perlu marah.
Itu menunjukkan bahwa mereka butuh banget pada pemerintah.
Dan akhirnya kami jelaskan gitu.
Bahkan kami bersyukur sekarang di era Pak Jokowi.
Pak Jokowi ini presiden yang sangat concern sekali pada olahraga.
Misalnya contohnya tanggal.
Saya masih ingat betul tanggal 10 Desember ada ratas khusus masalah olahraga.
Tanggal 10 Januari juga sama.
Kemudian minggu berikutnya juga sama.
Kemudian kemarin rapat tentang Hambalang.
Poinnya adalah mumpung presidennya sangat care dengan olahraga.
Tinggal kami komunikasikan mana yang prioritas.
Semuanya adalah demi untuk kemajuan olahraga itu sendiri.
Baik, terima kasih Pak Gatot Dewa Broto, Deputi 4.
terima kasih pak putih
Terima kasih, salam untuk Mas Alex dan Mas Roy.
Langsung mendengarkan Pak Roy dan.

Alex terakhir, tadi ketawa-tawa kenapa, Mas Roy?
Iya, karena misalnya sangat perhatian ya. Apa yang lucu?
Peristiwa Hambalang kemarin 8 bulan itu sudah diserahkan ke negara ini.
Kalau tahu harusnya 8 bulan yang lalu sudah diserahkan.
Jadi menurut saya juga sama Rio ini.
Pak Menteri itu tahu, apalagi Pak Gatot itu sudah ada di Kemenpora sejak zaman saya.
Tahu kalau mau mensupport Rio harusnya diusulkan dari misalnya 2014 dulu.
Ketika terjadi pergantian pemerintahan.
Tidak tiba-tiba mendadak.
Saya sekali lagi saya support dengan ini.
Ingin agar ini sukses.
Tapi jangan caranya sekali lagi.
Saya sebut sekali lagi, amatiran.
Amatiran ini Amatiran untuk sebuah pembalap yang profesional.
Soal Indonesia tadi itu bisa dipertanyakan sekali lagi.
Coba nanti kita lihat pada labs ya.
Apakah Rio itu berbendera Indonesia atau tidak di mobilnya.
Di anunya ya. Tapi sekali lagi intinya negara tidak boleh mengeluarkan APBN atau uang.
Secara APBN, kita justru kasihan kalau Pak Imam Nahrawi ini masuk KPK gara-gara pengeluaran dari APBN.
Tapi kalau negara harus merangkul Pak Jokowi misalnya memanggil Menteri BUMN.
Kalau memang beliau concern, harus dilakukan itu.
Dan kita dorong supaya Rio ini bisa menyelesaikan sampai dengan seluruh putaran di F1-nya.
Bisa lah ya 7 juta dolar tuh Mas ya.
Ya, tapi caranya sekali lagi jangan amatiran.
Bung Alex, gimana terakhir dari Anda sebelum kita tutup acara ini?
Mudah-mudahan Anda juga kabarnya punya cara-cara fundraising juga ala masyarakat ini.
Saya di sini di studio sudah ada sebuah celengan.
Ini bukan koin untuk Prita.
Tapi gerakan 5.000 untuk Rio Haryanto, pembalap F1 ini diinisiasi oleh Alex Asma Subrata.
Boleh diceritakan apa itu?
Jadi terus terang kami lakukan ini untuk melihat bagaimana antusias daripada teman-teman.
Ternyata semua orang setiap saya pegang ini selalu mereka ini bersedia untuk menyumbang.
Jadi ceritanya 5.000 ini ya.
Ada isinya loh, ada recehannya juga ya.
Ada lesehannya juga.
Pasti ada.
Artinya saya tahu persis susahnya.
Saya yakin Pak Gatot, saya juga sudah ketemu Pak Menteri, Pak Imam.
Saya juga kasih tahu cara-caranya.
Saya yakin kiat-kiat dari saya kalau nanti saya ketemu Pak Gatot saya akan kasih tahu.
Saya yakin 7 juta dolar itu kecil lah.
Dan nggak usah repot-repot, nanti saya akan ketemu lah.
Kalau memang beliau sedia, saya akan ketemu.
Dan Pak Iwan Rafli sudah ketemu saya juga.
Makan nasi uduk bersama Rio Jokowi dan Rio.
Mungkin caranya beda.
Kalau Alex Asma Subrata nasi uduk, Pak Imam Nahrawi ketoprak sayur.
Dan terus terang aja dari.
Saya juga dapat dari CSR dari Menteri Pariwisata.
Juga dari Freeport juga saya dapat.
Semua dari CSR loh, jangan salah.
Tapi yang paling penting negara harus tampil di depan dan mengakomodasi dan mengatur ini semua ya. Dan ini terus terang
Organisasi ini.
Jangan sampai kalaupun orang ada sirik itu biar aja.
Karena mereka tidak ngerti.
Itu nanti kalau Rio menang, itu merah putihnya pasti ada.
Jadi semua tuh.
Dia walaupun pribadi tapi dia udah merah putih.
Cuman caranya jangan amatiran sehingga malah gagal sendiri.
Ini harus kita dukung, tapi jangan amatiran.
Kok caranya amatiran seperti sekarang?
Kalau ini caranya semi pro nih.
Oh, nggak apa-apa, ini menyentil sebenarnya. Ini menyentil sebenarnya.
Ribu masukin dong. Iya, dompet saya di dalam.
Alex nanti kita.
Kita urunan setelah ini ya.
Terima kasih bapak-bapak sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Akhir pekan mudah-mudahan.
Harapan kita semua Rio bisa tidak hanya tiga Grand Prix ini bisa berlaga di F1.
Tapi hingga satu tahun dan mudah-mudahan setelah itu presiden.
Ada Rio-Rio yang lain juga nantinya.
Terima kasih Bapak-bapak atas dialognya di CNN Indonesia Prime.